Kasus dugaan bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat.
Bukanlah aksi teror yang pertama terjadi di kantor polisi.
Sejumlah serangan juga pernah terjadi di Indonesia.
Berikut data rentetan teror yang terjadi di kantor polisi.
Dalam beberapa waktu terakhir dari data yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia.
Di tahun 2020, tepatnya 1 Juni 2020.
Serangan terjadi di Polsek Daha Selatan, Kalimantan Selatan.
Saat kejadian ada 3 orang anggota polisi yang piket malam.
Sekitar pukul 2 lewat 15 waktu Indonesia Tengah.
Bripda Azmi mendengar keributan di ruang SPKT.
Dan menemukan rekannya Leonardo terluka dan tewas.
Akibat bacokan seorang pelaku berinisial AR.
Pada 3 Juni 2019, bom terjadi di pos pantau Kartasura, Solo, Jawa Tengah.
Dan membuat satu orang terluka parah.
Korban luka adalah pelaku bernama Rofik Asarudin.
Yang ditetapkan polisi sebagai tersangka tunggal.
Dalam kasus ledakan bom ini.
Polisi menyatakan pelaku melakukan aksinya.
Tanpa terlibat jaringan teroris mana pun.
Namun pelaku mengaku nekat melakukan aksinya.
Karena pengaruh media sosial dan menerima doktrin.
Dan mulai dengan pemimpin ISIS di Suriah sejak akhir 2000.
Berikutnya pada 17 Agustus 2019.
Seorang pelaku tiba-tiba masuk ke ruang SPKT Polsek Kromo.
Dan mengaku akan membuat laporan.
Pada pukul 16.45 waktu Indonesia Barat.
Pelaku diterima oleh petugas piket.
Yaitu Aibtu Agus Sumarsono.
Lalu pelaku menyerang dengan senjata tajam.
Polisi menyatakan pelaku merupakan pendukung kelompok JAD.
Bom bunuh diri terjadi di Polrestabes Medan.
pada tiga belas november dua ribu sembilan belas
Dan membuat 6 orang korban terluka.
Empat polisi dan dua warga sipil terluka.
Pelaku berinisial RMN merupakan pengemudi ojol.
Yang masuk ke pintu depan penjagaan.
Dengan berjalan ke arah kantor bagian operasional.
Lalu meledakkan dirinya.
lalu meledakan dirinya